Kapal pesiar asal Norwegia MS Viking Orion Rabu siang bersandar di dermaga Jamrud Utara, Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Seolah tak ingin melewatkan kemegahan kapal ini, para pengunjung ramai-ramai menjadikan kapal yang mengangkut 1.300 penumpang ini sebagai objek foto bersama.
Kedatangan kapal pesiar asal Norwegia, MS Viking Orion, di dermaga Jamrud Utara, Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Mulai menjadi euforia sendiri bagi pengunjung wisata dermaga North Quay Surabaya.
Ya, dermaga kapal yang mengangkut 900 lebih wisatawan asing tersebut sejak Rabu pagi.

Yang sengaja datang untuk berfoto-foto dengan latar kapal pesiar mewah asal Eropa itu.
Selain ingin tahu bagaimana sensasi berfoto dengan latar kapal pesiar, para pengunjung juga banyak yang hanya menemani para kerabatnya.
Mau foto terus sama ke.
Emang niatnya ke sini, tahunya dari mana kalau ada kapal?
Dari tetangga kan kerja di Pelindo, terus kita diajakin ke sini.
Sementara pihak Pelindo 3.
Regional Jawa Timur mengatakan sepanjang tahun 2018 nanti akan ada 13 kapal pesiar yang sandar di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Dan kapal Viking Orion adalah kapal ke-11 yang singgah di dermaga ini.
Sepanjang 2018 ini kapal ke.
11. Jadi target kami mungkin tanggal hari Jumat nanti ada satu lagi, lalu hari Desember ada lagi satu.
Berarti totalnya ada 13 kapal yang akan sandar di Pelabuhan Tanjung Perak, kapal pesiar ya khususnya.
Dia hari ini bawa 1.300 penumpang, tapi yang turun untuk jalan-jalan di kota Surabaya itu sekitar 800 orang.
Rencananya, setelah bersandar di Pelabuhan Tanjung Perak, kapal MS Viking Orion akan berlayar ke Bali.